Situasi tertib berubah menjadi ricuh saat dilakukan pembagian bahan kebutuhan pokok.
Sumbangan dari Asosiasi Pengusaha Tionghoa yang dihadiri Gubernur Jawa Timur.
Kofifah Indar Parawansa di kantor Muslimat NU, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Kericuhan terjadi karena warga yang khawatir tak mendapat bagian merangsek masuk.
Aksi saling dorong pun tak terelakkan, beberapa warga bahkan sampai terjatuh dan terinjak-injak warga lain.
Kericuhan reda setelah petugas menertibkan warga.
Namun banyak warga yang kecewa karena tak mendapat bagian bahan pokok.